Puncak Hari Raya Nyepi Tahun Baru Saka 1941 di Pulau Dewata, Bali sepi dari segala aktivitas.
Sementara para wisatawan asing hanya bisa melakukan kegiatan di dalam hotel saja.
Untuk mengisi kegiatan wisatawan asing yang tinggal di Bali.
Salah satu hotel di Legian Bali menawarkan cara khusus agar tamu-tamu yang tinggal di hotel ini tidak bosan.
Lantaran harus berdiam diri di hotel selama satu hari penuh tanpa boleh keluar ke pantai atau jalanan sekitar hotel.
Di tempat ini sejumlah wisatawan asing asal Sydney, Australia diajak membuat canang sari atau sarana persembahyangan menurut Hindu yang terbuat dari janur.
Setelah diberikan contoh, para wisatawan ini kemudian mempraktekkan sendiri.
Meski terlihat mudah, namun ternyata mereka juga cukup kesulitan untuk merangkai janur yang kemudian diisi dengan berbagai jenis bunga.
Yeah, boleh.
Untuk mengetahui kondisi terkini suasana perayaan Nyepi di Bali, kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Miftah Faril di Bali.
Farid, selamat sore. Bagaimana jalannya perayaan Nyepi di Bali sore ini, Farid?
Ya, Ferdi, saya tepatnya berada di Desa Adat Tuban, Kabupaten Badung, yang merupakan daerah terdekat dengan bandara dan beberapa lokasi wisata yang ada di Kabupaten Badung ini.
Dan sejak pagi tadi saya sudah melihat dan mengikuti berbagai aktivitas dari para pecalang atau polisi.
Adat di kawasan ini untuk berjaga di wilayah-wilayah yang dianggap strategis dan juga keramaian.
Dan sejauh ini memang tidak ada hal yang menonjol dan semuanya berjalan dengan baik.
Dan memang tadi siang misalnya ada salah satu warga pendatang yang ketika didata mengaku berasal dari Bima, Nusa Tenggara Barat.
Yang terlihat berkeliaran di sekitar desa adat di Tuban dan oleh para pecalang kemudian diamankan dan dibawa ke desa.
Ke kantor Banjar atau di desa adat ini dan ditanyai.
Dan ternyata memang dia, pemuda ini mengaku tidak mengetahui larangan-larangan yang harus ditaati oleh warga Bali dan juga pendatang ketika Hari Raya Nyepi berlangsung.
Memang ada sanksi adat sebenarnya bagi para pelanggar tradisi-tradisi adat yang ada di Bali, tepatnya ketika perayaan Nyepi.
Namun dari pihak para pecalang ini menyatakan bahwa sanksi adat ini tidak perlu digunakan karena dari pemuda yang tertangkap tadi mengaku tidak mengetahui aturan adat yang berlaku ketika Nyepi berlangsung.
Dan dia baru 2 bulan tinggal di sini untuk mencari kerja.
Maka tadi diberikan pembinaan, penyuluhan, dan ini sejalan dengan apa yang sudah dihimbau dari para petinggi atau pejabat di Kabupaten Badung dan Bali secara keseluruhan bagi para pecalang yang mendapati.
Warga pendatang, wisatawan, dan juga warga Bali misalnya ketika melanggar aturan adat di prosesi Nyepi ini harus ada penjelasan yang lebih manusiawi.
Lebih pada pendekatan dari hati ke hati sehingga tidak ada ketersinggungan.
Ini yang kemudian makna dari Catur Brata Penyepian akhirnya bisa diwujudkan dalam bentuk ketenangan di situasi baik di luar desa adat maupun di jalan-jalan yang sebetulnya bukan hanya soal.
Pelanggaran pada aturan adat, tapi juga bagaimana melayani atau memberikan kenyamanan bagi para wisatawan, terutama wisatawan mancanegara yang sebenarnya banyak sekali, Ferdi, yang datang. Tadi malam saya pantau di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai hingga pukul 12 malam mereka datang dari Korea, dari Hong Kong, dari Australia.
Sengaja datang ke Bali pada malam itu untuk menikmati Bali yang berbeda dari Bali-Bali di hari-hari yang lain, karena di Nyepi inilah kemudian mereka bisa merasakan Bali yang senyap.
Yang hening dan nanti malam sangat gelap sekali, gelap gulita dan banyak sekali paket wisata yang ditawarkan.
Kalau tadi dalam paket liputan itu untuk mengisi waktu luang ketika mereka tidak ada aktivitas di siang hari. Nanti malam merupakan puncak dari apa yang dicari oleh para wisatawan, yakni mereka kalau nanti tidak mendung dan bisa berkesempatan melihat langit dalam kondisi daratan Bali yang sangat gelap, maka mereka bisa melihat rangkaian kalau mereka menyebut sebagai Sungai Bintang, dan cukup menarik sekali, Ferdi.
Bisa memandang langit dan pandaran atau pancaran cahaya bintang yang sangat maksimal bisa dilihat dengan mata telanjang, dan inilah kemudian yang dicari oleh para wisatawan, dan ini merupakan magnet dari pariwisata religi Bali yang cukup luar biasa karena banyak sekali hotel-hotel yang menawarkan spot-spot mereka, terutama di wilayah rooftop hotel-hotel mereka, untuk memberikan sensasi tersendiri bagi tamu-tamu mereka sehingga mereka bisa menikmati Bali satu hari penuh ini dalam kondisi yang berbeda dengan hari-hari sebelumnya.